Anda pernah bermain game bernama Plants vs. Zombie yang menampilkan tanaman pemakan zombie?
Nah, ternyata karakter tanaman dalam game tersebut menginspirasi sejumlah anak muda untuk mencintai tanaman karnivora.
Selain bentuknya yang unik dan indah, tanaman karnivora juga bisa menjadi hiasan yang anti mainstream.
Seperti apa? Berikut liputannya. Komunitas ini bernama Fortim atau Forum Tanaman Karnivora Jawa Timur. Komunitas yang baru saja dibentuk pada 25 Maret 2017 ini beranggotakan para pecinta tanaman karnivora.
Dunia, di antaranya corong semar atau kantong semar, serta Venus Flytrap yang digunakan sebagai karakter sebuah game animasi bernama Plant vs Zombie.
Selain Venus Flytrap, tanaman kantong semar juga menjadi inspirasi dari sebuah karakter kartun dari film animasi Pokemon bernama Victreebel.
Komunitas ini sangat menggandrungi tanaman karnivora karena selain bentuknya unik juga bisa menjadi hiasan rumah yang anti mainstream.
Walaupun tanaman hias, tapi mereka itu punya satu nilai lebih, yaitu mereka
Makan serangga, gitu kan. Itu kan anti mainstream kata orang-orang.
Karena tidak semua tanaman itu seperti tanaman karnivora.
Tanaman karnivora semakin memikat anggota komunitas ini karena perawatannya relatif gampang.
Meski demikian, ada yang perlu diperhatikan, yaitu 6 bulan sekali harus mengganti media tanam berupa lumut agar tidak busuk dan mati.
Sedangkan kebutuhan air tanaman ini membutuhkan air yang tidak bermineral.
Seperti air pembuangan AC, air hujan, atau air aki.
Sebenarnya sangat gampang ya.
Cuma orang-orang kan banyak yang belum tahu, jadi kebanyakan bilang itu sulit sekali.
Sebenarnya gampang, dia cuma butuh matahari, air.
Sama jenis tertentu ada yang tidak suka matahari juga.
Selain unik dan indah, tanaman karnivora ini juga memiliki nilai ekonomis tinggi.
Karena untuk yang jenisnya langka, harganya bisa tembus puluhan juta rupiah.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mengoleksinya juga?
Wahyu Pratama, Surabaya.